Jangan kau ganggu-ganggu kami. Jangan kau rusak lagi dengan omonganmu itu.
Kami tunggu permintaan maaf kamu secara terbuka.
Itulah pernyataan Komandan Kodim 0623 Cilegon, Letkol Infantri Ari Widyo Prasetyo.
Yang menganggap anggota Komisi 1 DPR RI Effendi Simbolon menyakiti institusinya.
Ia meminta Effendi Simbolon meminta maaf karena mengibaratkan TNI seperti gerombolan saat rapat dengan Panglima TNI.
Menanggapi videonya yang viral, Letkol Infantri Ari Widyo Prasetyo akhirnya angkat bicara.
Menurutnya, pernyataan Effendi Simbolon dapat memicu perpecahan dan kegaduhan di masyarakat.
Harapannya ya tidak terjadi lagi adanya keluhan.
Suatu pernyataan-pernyataan yang negatif ya terhadap kita semuanya, baik itu TNI ataupun mungkin unsur-unsur yang lainnya. Ya.
Video kemarahan Komandan Kodim 0623 Cilegon ini tak lepas dari ajakan Kepala Staf Angkatan Darat Dudung Abdurrahman.
Saat melakukan telekonferensi dengan jajarannya.
Mengutip cnnindonesia.com, Dudung meminta jajarannya tidak tinggal diam.
Ia meminta prajuritnya bergerak.
Dan menyatakan tidak terima dengan pernyataan Effendi Simbolon.
Setelah menyebut TNI seperti gerombolan ormas pada rapat kerja Komisi 1 DPR RI.
Effendi Simbolon akhirnya menyatakan permintaan maaf pada Rabu siang.
Ia juga mengaku sudah bertemu langsung dengan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Untuk menyampaikan langsung permohonan maafnya.
Menyangkut seputar soal gerombolan dan ormas.
Yang sejatinya, sejujurnya saya tidak pernah mestigmakan TNI itu gerombolan.
Tapi lebih kepada kalau tidak ada kepatuhan, kalau tidak ada kemudian harmoni dan seterusnya.
Itu seperti gerombolan dan seperti ormas.
Sementara itu, pengamat dari Indonesia Intelligence Institute,
Menganggap adanya polemik ketersinggungan ini seharusnya menjadi bahan pembenahan di internal TNI.
oleh itu yang dilakukan secara internal baru kemudian dihubungkan yang harmonis dengan dpr
Polemik pernyataan Effendi Simbolon muncul saat dirinya menyoroti ketidakharmonisan yang tercium di tubuh TNI. Penjelasan dari mitra, sesungguhnya kalau untuk Permenhan di sini.
Hal itu terindikasi karena Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman.
Seringkali tidak nampak mendampingi Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa saat memenuhi undangan DPR.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kami sebenarnya butuh.